Dua pria terekam kamera pemantau melakukan pencurian brankas berisi uang ratusan juta rupiah di rumah mewah yang ditinggal pemiliknya di Ciracas, Jakarta Timur.
Seorang pria ini masuk ke rumah mewah yang ditinggal oleh penghuninya dengan membobol pintu.
Pelaku sempat berbolak-balik hingga akhirnya menggasak sebuah brankas yang diduga berisi uang tunai ratusan juta rupiah dari salah satu ruangan.
Setelah membawa keluar brankas, pelaku kabur dengan melompati pagar.
Sementara atas kejadian ini, korban telah membuat laporan ke petugas kepolisian Metro Jakarta Timur.
Dari CCTV terakhir terlihat memang ada yang dibawa gitu, itu berangkas.
Apa yang dalamnya saya juga nggak ngerti, dan yang lainnya memang hanya terlihat berangkas aja yang di bawah.
Yang punya ini ada di posisinya ada di daerah Bogor.